Di Jakarta, apa pun latar belakangnya, apa pun asalnya. Dan tugas kami adalah memastikan ada keadilan. Bapak Ibu sekalian. Oke, saya garis bawahi tadi berkali-kali Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memention soal simpul persatuan, kemudian keberagaman dan juga kebinekaan. Saya ingin langsung tanya ke juru bicara PSI yang selama
nasional ya dipilih lagi gubernur dki
pun kalah nanti kalau memang
Kebinekaan dengan apa yang selama ini dia lakukan dan kedekatannya dengan beberapa kelompok. Ya, itu kan butuh pembuktian semua ya. Kalau menurut Anda dari PSI? Artinya kalau kita bicara persatuan, kita bicara keberagaman.
Pak Anies sudah memperlihatkan itu, misalnya di DKI kemarin, ya semoga tenun kebangsaan kita benar-benar masih bisa diperbaiki setelah DKI kemarin misalnya. Jadi kalau Pak Anies sekarang bicara persatuan lagi, ya alhamdulillah bagus ya.
Tinggal pembuktiannya secara konkret lah. Oke, nanti kita akan tanya sebetulnya ke Mas Adi bagaimana tadi melihatnya apa yang sedang mencoba untuk ditampilkan oleh Anies Baswedan dalam pidatonya. Kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi. Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Nah, Mas Adi, apa yang bisa Anda baca dari pernyataan pidato Anies Baswedan tadi yang banyak sekali menyebutkan soal kata-kata keberagaman, kebinekaan, kemudian simbol persatuan? Apa yang

Argumen politiknya memang relatif harus ke tengah. Meski kadang sering kali Anies menggunakan diksi-diksi yang agak sedikit kanan. Ini ada hikmah-hikmah, itu kan istilah-istilah yang relatif islamis. Tapi satu hal, bahwa Anies ingin menunjukkan kedekatannya dengan Nasdem dalam konteks ini. Kan beberapa hal dia misalnya mengutip sesuatu hal yang
Menjadi basis deklarator dia waktu Nasdem awal-awal didirikan. Jadi garis korespondensi dan basis historis ini yang sepertinya ingin ditegaskan dalam pidato Anies. Satu, dia ini bukan outsider. Secara tidak langsung ini adalah anak ideologisnya Nasdem, Anies. Cuman memang agak sedikit beda pilihan politik karena Anies.
Memilih jalur profesional untuk meniti karir politiknya. Saat ini sepertinya Nasdem sedang ingin memanggil kembali Anies untuk menjadi bagian dari keluarga besar. Poinnya sederhana, jangan sampai.
Dan dijadikan sebagai simbol kelompok kelompok politik kanan. Ini yang kemudian perlu diantisipasi. Jadi jangan dibiarkan Anies ini menjadi apa namanya sebagai satu instrumen kelompok kelompok kanan yang.
Supaya tidak terlalu ke kanan, di tengah saja, betul seperti itu memang tujuannya? Kalau ditanyakan kepada saya, Adi mungkin tahu kalau saya ini adalah dengan Anies ini adalah ada basis organisasi kemahasiswaan yang sama. Jadi ketika sebelum dan setelah terpilih menjadi gubernur, komunikasi saya personal dengan Anies ini berjalan terus. Jadi kalau misalnya

Sesuatu di balik itu kecuali kami memberikan kesempatan kepada Gubernur DKI untuk mengucapkan selamat datang dan mengatakan inilah Jakarta yang sedang kami pimpin, ada lebih dan kurang. Itulah kepada seluruh warga Nasdem yang berada di seluruh Indonesia. Oke, artinya tidak berusaha untuk menarik Anies kembali ataupun menjadikan Anies investasi politik ke depan juga tidak. Hanya murni kayaknya agak sulit.
Bisa mempercayai itu, Pak Taufik? Gimana? Butuh pembuktian. Iya. Tidak juga menjadikan Anies Baswedan ini menjadi investasi politik salah satunya di antara 11 gubernur yang sudah berhasil diusung oleh Nasdem dan menang? Tentu saja seluruh anak bangsa yang baik, kami berharap bisa berada di dalam Nasdem. Karena itu, tetapi kan kami tidak

Sih bahwa Anies ini sedang berusaha untuk berada di tengah-tengah kembali gitu, melepaskan diri dari kelompok kanannya? Ya sebenarnya sih kita nggak tahu Pak Anies ini sedang berusaha ke mana dan nggak peduli-peduli amat sih ya. Yang kita lihat kan lagi-lagi kinerja. Dan saya ingin sedikit menyegarkan pikiran publik, ingatan publik ya, bahwa

Satu komoditas politik yang paling aktual hari ini. Jadi bicara Anies itu bicara tentang siapa yang akan maju Pilpres 2024. Dan ketika bicara Anies sebagai salah satu kandidat kuat yang akan maju 2024, pasti akan bicara kira-kira partai apa yang kemudian menyediakan karpet biru dan karpet merah untuk memuluskan Anies. Bahkan ada dagelan.
daerah lain mungkin yang dibidik oleh

tapi anies baswedan masuk nggak dalam
Benak dan memori publik. Top of mind gitu. Top of mind. Ya, Pak Anies selalu diulang-ulang, Anies, ada Ganjar, ada Ridwan Kamil, ada Bu Khofifah. Empat gubernur ini yang selalu disebut oleh publik yang relatively punya kecenderungan akan leading menuju 2024. Ini yang saya kira kalau ditanya tentang bekal atau insentif elektoral.

Mandek gitu. OKOC entah apa sekarang namanya, janji dimodalin tidak dimodalin gitu. Lalu transparansi anggaran yang kayak begini, beli lem Aibon dan sebagainya, pemborosan. Sehingga kami yakin kalau tidak memperbaiki kinerja, Pak Anies ya jangan haraplah untuk bisa ke nasional. Sudah fokus saja. Kalau setiap kami paham setiap politisi punya cita-cita ya untuk naik kelas begitu. Tapi di sini beliau sedang diberi amanah untuk memimpin 10 juta orang DKI. Monggo fokus ke situ. Oke, Pak Taufik, ini selain Anies Baswedan ada kepala daerah lain?
Menyadari betul bahwa.
Kami bukan sebuah partai.
Seperti partai lain yang sudah lama.
Partai Nasdem ini dia baru 8 tahun.
Sekarang ini adalah.
Melakukan ulang tahun yang ke-8.
Sangat pendek. Kami menyadari.
Di dalam perjalanan.
Untuk kita sampai ke sana.
Jadi sekarang, tetapi karena ini adalah sebuah partai politik itu.
Milik publik bangsa Indonesia.
Maka bagi Nasdem itulah anak.
Itulah yang kita dukung asal baik.
Kepada bangsanya. Jadi siapa pun.
Jadi kalau misalnya mau dibidik.
Pasti kami akan bidik.
Mereka-mereka yang telah tampil.
Ke permukaan sekarang ini.
Apakah itu sekarang ada kepala daerahnya, ya kan?
Apakah itu mereka.
Sekarang berada di dalam posisi.
Ada anggota DPR itu kami melihat.
Semuanya mungkin mereka lah yang.
Baik, itulah yang kami suatu.
Ketika bisa kita hadirkan.
Ke panggung lebih besar. Tetapi.
Masih 5 tahun yang akan datang.
Seperti disampaikan tadi.
Dalam politik itu.
Satu tahun itu masih lama.
Oke, artinya tapi.
Ini Nasdem sedang melakukan investasi politik kepada Anies?
Begitu bisa dibaca seperti itu, Pak?
Tidak bisa disebut investasi.
Karena investasi itu di dalam konteks partai politik itu agak berlebihan menyebut begitu.
Menurut kami adalah silaturahmi kami membangun dengan semua.
Mempertimbangkan lah, mempertimbangkan Anies Baswedan.
Ini adalah silaturahmi, jadi bukan persoalan investasi.
Itu menurut saya.
Tapi Nasdem masih kritis nggak nanti di DKI?
Taufik. Tidak, kami kan tidak pernah mengatakan bahwa kepada gubernur ini kami mengatakan bahwa kami tidak akan mengkritisi.
Kalau memang ada sesuatu yang tidak tepat di dalam pandangan rakyat.
Kami tidak akan pernah mengurangi hal tersebut.
Jadi tetap saya jalan.
Oke, terakhir Pak, sedikit saja, singkat saja karena ini persoalan durasi.
Dengan mengambil Anies Baswedan, mendekati Anies Baswedan.
Nasdem merasa tidak sih bahwa hubungannya dengan PDI Perjuangan?
Dengan antara Pak Surya Paloh dengan Bu Mega akan semakin memburuk?
Nyatanya adalah insya Allah nanti Ibu Mega akan hadir di dalam Kongres Nasdem.
Kami tidak melihat bahwa hal persoalan itu menjadi persoalan yang sangat penting.
Kalaupun misalnya ada ketidaksepakatan.
Menurut saya tidak akan pernah ditunjukkan oleh pimpinan pimpinan orang orang sekaliber mereka.
Jadi kami tidak melihat hal seperti itu.
Oke, terima kasih sekali atas kehadirannya.
Tapi kita akan kembali sesaat lagi karena akan kita bahas juga.
Ada beberapa sentilan yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem.
Yakni Surya Paloh dalam pembukaan Kongres Nasdem tadi.
Masih bersama dengan Pak Taufiqulhadi dan juga Mas Adi Prayitno.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.